Ini dia kantin Makjah.
Terletak di area kantor Kesyabandaran Utama Tanjung Perak, Surabaya di Jalan Kalimas Baru.
Sudah puluhan tahun menyajikan kuah kepala ikan mubara atau bubara.
Ciri khas rasa kuahnya adalah gurih dan asam.
Kepalanya lumayan jumbo.
Saya mau makan dari bagian atas.
Kemudian rasa kuahnya ini ada gurih dan asamnya.
Karena di sini nih ada blimbing sayur atau blimbing wuluh ditambah daun kemangi.
Ini kalau nggak pakai nasi udah kenyang ya untuk makan siang.
Harga kuah ikan mubara cukup terjangkau, yaitu Rp50.000 per porsi.
Setiap hari kebutuhan ikan mubara di kantin Makjah mulai dari 25 hingga 40
Bara iku kan sedok ringan.
Orang-orang kan terbatas.
Orang kan kalau enggak ada uangnya 50.
Dengan perpaduan rasa kuah yang gurih, asam, dan sedikit pedas.
Seporsi kepala kakap dijual mulai dari harga Rp65.000 hingga Rp140.000 untuk ukuran jumbo.
Kita ingin menampilkan rasa daerah ke suatu wilayah.
Seperti Surabaya ini kan sangat langka makanan-makanan dari daerah lain.
Sehingga kita mencoba menjual dengan berbeda dengan orang lain.
Rumah makan spesialis kuah kepala ikan yang satu ini selalu ramai pembeli.
Apalagi saat jam makan siang.
Tak heran, dalam satu bulan kepala ikan kakap yang dihabiskan mencapai kurang lebih 3 ton.
Jadi saya kan dari Medan, setiap kunjungan pasti makan ke sini.
Resto buka setiap Senin sampai Sabtu mulai dari pukul 8 pagi hingga setengah 7 malam.
Dan Minggu sampai pukul setengah 3 sore.
Kanzata Marindora, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.